Kemudian menanggapi hal ini, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy.
Meminta Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo mengusut kasus dugaan gangguan ginjal akut ini.
Ini disampaikan Muhadjir dalam keterangan tertulis kepada cnnindonesia.com.
Kita lihat sama-sama keterangannya.
Pengusutan terbilang penting untuk memastikan ada tidaknya tindak pidana di balik kasus ini.
Dan jumlah kematian dianggap sudah mengancam pembangunan SDM khususnya perlindungan anak.